Kian Abdurrahim melaporkan langsung dari Posko Pemenangan Jokowi Ma'ruf. Terima kasih.
Ya, bagaimanakah Partai Koalisi Jokowi Ma'ruf bisa sampai memilih nama Erick Thohir sebagai ketua tim ses Jokowi Ma'ruf? Untuk mengulasnya,
Kami telah terhubung dengan Ketua Umum P3 Romahurmuziy melalui telepon. Saat malam, Mas Romi.
Selamat malam Mbak Eva, selamat malam juga seluruh pemirsa CNN.
Iya, Mas Romi, ini menarik sekali. Erick Thohir akhirnya dipilih menjadi ketua tim kampanye nasional.
Ada kemudian yang mengatakan ini jangan-jangan Erick Thohir dipilih karena dia mirip dengan Sandiaga Uno karena keduanya sempat menjadi rekan bisnis dan teman semasa kecil.
Apakah ini memang menjadi salah satu alasan terkuat terpilihnya Erick Thohir sebagai Ketua Tim Kampanye Nasional?
Kalau mirip sih enggak lah ya, agak gemukan dikit.
Jadi sesungguhnya pilihan terhadap Erick Thohir itu setelah melalui beberapa pertimbangan.
Pertama tentu pertimbangan bahwa kita.
Ada aturan yang harus dipatuhi bahwa ketua tim dan seluruh anggota tim adalah orang-orang yang tidak memiliki penerimaan honor atau tersangkut langsung dengan APBN atau ASN.
Itu penting untuk memastikan sehingga dipastikan dia dari dunia swasta.
Yang kedua, kita juga memastikan agar yang bersangkutan ini bisa mempersonifikasikan generasi milenial.
Yang merupakan salah satu hal yang dianggap oleh sebahagian defisit di dalam pasangan Jokowi Kiai Ma'ruf.
Kemudian yang ketiga tentu hari ini kita dihadapkan kepada persoalan ekonomi.
Rupiah yang melemah, kemudian defisit fiskal, defisit perdagangan, defisit current account.
Dan kesemuanya itu harus juga dipahami oleh seorang ketua tim kampanye nasional yang memang nanti juga akan banyak tampil dan ditanya soal itu.
Yang ketiga, tentu ada urusan-urusan.
Yang juga menjadi kecenderungan anak milenial hari ini olahraga dan musik.
Dan kita tahu Pak Erick Thohir memiliki latar belakang yang lumayan dalam persoalan tersebut.
Dan yang paling pasti bisa diterima oleh seluruh pimpinan partai politik.
Oke, kembali lagi ke pertanyaan saya tadi.
Artinya generasi milenial ini memang menjadi salah satu generasi atau salah satu yang dianggap menjadi tantangan begitu ya di kubu Jokowi Ma'ruf.
Karena melihat cawapresnya di kubu sebelah itu juga.
Dari populer begitu di kalangan generasi milenial, Mas Romi.
Sebenarnya kalau kita bicara popularitas, Pak Jokowi jauh lebih populer di kalangan milenial.
Tentu dibanding Sandiaga Uno.
Dan ini kan kompetisinya kompetisi capres, bukan kompetisi cawapres.
Kalau kita lihat juga dari seluruh survei yang digelar setelah pendaftaran tanggal 10 Agustus.
Semuanya mengatakan bahwa kontribusi calon wakil presiden dari kedua pasangan ini sebenarnya relatif minimalis.
Sehingga kita tidak khawatir dengan itu.
Hanya kan lengkapnya sebuah spektrum.
Pemenangan itu kan harus memenuhi semua komponen demografi pemilih.
Salah satunya komponen demografi pemilih terbesar adalah kalangan milenial.
Menurut angka statistik, usia pemilih 40 tahun ke bawah itu ada 45%.
Kalau DPT-nya ada 187 juta, berarti kan ada 90 juta pemilih yang berasal dari kalangan milenial dengan usia 40 tahun ke bawah.
Dan ini tentu harus bisa dijawab oleh pasangan ini ataupun sebagai sebuah bentuk pemenangan kolektif oleh tim kampanye nasionalnya.
Dan Pak Erick.
Seorang pengusaha nasional yang cukup berhasil dan mempunyai komunikasi dengan seluruh pimpinan partai politik.
Dan yang bersangkutan juga sukses menggelar hajatan tingkat internasional sekelas Asian Games.
Jadi saya kira ini menjadi modal untuk yang bersangkutan bisa ditempatkan sebagai ketua tim kampanye nasional mengomandoi pemenangan Pak Jokowi.
Oke, sebelum kita lebih jauh lagi membedah rekam jejak seorang Erick Thohir,
Saya ingin tahu sebetulnya nama Erick Thohir ini keluar dari mana sebetulnya?
Diusulkan oleh siapa?
Jangan-jangan diusulkan oleh Mas Romi ini.
Tidak penting diusulkan dari mana.
Yang penting sekarang sudah diumumkan.
Karena kan itu bagian dari proses.
Yang pasti memang kemarin terakhir ketika setelah pelantikan para gubernur dan wakil gubernur.
Kami sempat berdiskusi dengan Bapak Presiden.
Kalau mau dikatakan rapat ya katakanlah rapat.
Begitu seusai pelantikan.
Untuk memfinalisasi siapa ketua tim kampanye nasional.
Dan itulah kemudian diambil keputusan.
Hanya tentu saya tidak dalam posisi.
Mendahului apa yang diputuskan presiden.
Sehingga kita memberikan ruang dan waktu seluas luasnya kepada presiden untuk mengumumkan sore ini.
Tarik ulurnya seperti apa, Mas Romi?
Proses kemudian akhirnya dibanding-bandingkan dengan kandidat-kandidat lain.
Yang juga kemudian sudah menjadi konsumsi publik.
Ya, tentu Pak Erick juga ada ups and down-nya ya.
Karena apa pun namanya, beliau waktu itu masih sangat berkonsentrasi, bertanggung jawab.
Terhadap keseluruhan proses Asian Games.
Ketika Pak Jokowi sudah menyampaikan.
Bahwa kami akan mengumumkan setelah Asian Games.
Itu sebenarnya sebuah clue.
Kenapa urusannya tim kampanye nasional kok dengan Asian Games gitu.
Karena memang kita tidak ingin memberikan beban.
Kepada Pak Erick yang pasti tingkat stresnya tinggi.
Sampai dengan penutupan Asian Games selesai dan sukses digelar.
Dan kesuksesan itu kan kemudian mengantarkan beban.
Untuk terpilihnya Pak Erick menjadi lebih mudah.
Dan lebih bisa menerima ketimbang Asian Games tidak digelar dengan sukses.
Jadi ini saya kira proses yang sudah berjalan.
Dengan pas, semua partai politik bisa menerima.
Dan Pak Jokowi juga sudah mengkomunikasikan kepada seluruh pimpinan partai politik.
Soal Pak Erick Thohir.
Dan bukan hanya hari-hari terakhir ini.
Karena sebenarnya ini sudah diperbincangkan sebelum pembukaan Asian Games sekalipun.
Dan nama-nama yang beredar memang cukup banyak.
Tetapi tentu kita timbang-timbang.
Salah satu unsur yang paling menonjol adalah kedekatan dengan generasi milenial dari sisi umur ya.
Ada calon lain yang memang juga secara umur lebih muda lagi.
Tetapi tentu ada latar belakang latar belakang lain yang kita inginkan dari seorang ketua tim kampanye nasional.
Oke, ijab kabulnya artinya setelah closing ceremony Asian Games begitu ya?
Mas Romi, kalau kemudian tadi Anda katakan memang ini adalah untuk menggrab generasi milenial.
Tapi kalau kita melihat rekam jejak seorang Erick Thohir.
Kita tidak pertanyakanlah kesuksesan Erick Thohir di bidang bisnis.
Kemudian juga di bidang olahraga tentunya dan juga entertainment ataupun media.
Tapi Erick Thohir di bidang politik.
Pasti banyak yang mempertanyakan.
Bagaimana kemudian seorang Erick Thohir bisa menjadi komando dari ketua tim kampanye nasional untuk berlaga di ajang politik begitu?
Ya, tim kampanye nasional ini kan kerja kolektif.
Sekretarisnya salah satu sekretaris jenderal partai pemenang pemilu.
Kemudian wakil-wakil ketuanya juga ada wakil ketua dari Sekjen P3, ada Sekjen Golkar, dan lain sebagainya.
Artinya sama sekali tidak perlu dikhawatirkan.
Soal langkah-langkah politik.
tidak perlu dikemananya
Jadi ketua tim kampanye nasional lebih merupakan komponen manajerial yang nantinya akan mengorkestrasi program-program pemenangan yang sudah selesai disusun pada hakikatnya.
Jadi ini lebih kepada upaya simbolik kita untuk menyampaikan pesan kepada pemilih.
Yang kedua juga untuk memastikan komponen komponen manajerial yang selama ini memang membutuhkan jalur komunikasi yang terbuka kepada seluruh pimpinan partai politik maupun non pimpinan partai politik.
Terutama dunia usaha.
Karena hari ini salah satu tantangan yang mengemuka.
Dari pemerintahan Pak Jokowi tentu adalah mengelola ekonomi.
Di mana defisit yang hari ini kita jalani membuat rupiah kita lumayan terdepresiasi.
Sehingga hal ini membutuhkan komunikator yang baik.
Dan salah satu fungsi ketua tim kampanye nasional di luar urusan pemenangan melalui program-program yang sudah disiapkan sebenarnya adalah mengorkestrasi komunikasi itu kepada publik dan kepada para pemangku kepentingan lainnya.
Seberapa strategis sih sebetulnya posisi ketua tim kampanye nasional ini mengorkestrasi?
Kemudian apakah kemudian juga menyiapkan sebuah strategi besar begitu, ataukah itu sebuah keputusan kolektif kolegial? Akan seperti apa sih jalannya tim kampanye nasional ini, Mas Romi?
Ya, saya kebetulan sudah terlibat di dalam tiga pemenangan tiga calon presiden ya.
mulai dua ribu sembilan dua ribu empat belas dan sekarang dua ribu sembilan belas
Yang saya alami dan saya jalani sejak dari dulu yang namanya Ketua Tim Kampanye Nasional itu tidak pernah membuat program.
Tim kampanye nasional itu seorang manajer.
Karena program-program itu sudah disiapkan oleh masing-masing divisi seperti kita ketahui misalnya tim kampanye nasional yang sudah terbentuk sejak 3 pekan yang lalu sudah menggelar beberapa acara yang sudah jalan tanpa adanya ketua.
Itu artinya sebenarnya semua program masing masing divisi sudah tersiapkan, sudah tertata.
Tetapi komponen manajerialnya inilah yang perlu dibutuhkan seorang Erick Thohir yang punya pengalaman worldwide gitu ya.
Yang punya pengalaman nasional.
Yang bisa berkomunikasi dengan banyak pemangku kepentingan, dan yang paling pasti adalah dia terbukti sukses menggelar sebuah hajatan international class.
Dan ini merupakan pesan simbolik kepada para pemilih bahwa ini adalah the dream team. Gitu.
Terakhir kalau begitu Mas Romi, Anda sebagai salah satu anggota Dewan Pengarah, apa yang kemudian dititipkan oleh tim Dewan Pengarah ini kepada tim kampanye nasional yang dikomandoi oleh seorang Erick Thohir?
Yang pasti rangkul semua kalangan.
Karena kita membutuhkan kekompakan nasional ketika kita hari ini dihadapkan kepada persoalan internasional, yaitu persoalan ekonomi.
Jangan sampai kontestasi yang ada ini kemudian menjurus kepada perpecahan dan memastikan agar tidak ada upaya atau ikhtiar ataupun sedikit pun bentuk kampanye yang menjatuhkan lawan.
Karena kita tidak membutuhkan bangsa ini untuk saling meniadakan, tetapi saling menghargai dan membesarkan.
Baiklah, kita harapkan tentunya bangsa ini.
Saling menghargai begitu ya, yang kita harapkan nanti akan terwujud dalam Pilpres dan juga Pemilu 2019.
Ketua Umum P3 Romahurmuziy, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih, Mbak Eva.